Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menyiapkan dana hibah sebesar 3,3 triliun rupiah.
Yang akan disalurkan kepada pelaku industri hotel dan restoran yang terdampak pandemi COVID-19.
Insentif diberikan kepada sektor pariwisata di 101 kabupaten kota.
Yang termasuk dalam 10 destinasi pariwisata prioritas dan 5 destinasi super prioritas.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama menjelaskan,
Dana akan diterima pemerintah daerah melalui transfer dari pemerintah pusat.
Realisasi penyaluran akan dilakukan hingga bulan Desember tahun ini.
Program hibah pariwisata ini juga diharapkan dapat bantu sektor pariwisata Indonesia.
Termasuk dalam meningkatkan penerapan protokol kesehatan di destinasi-destinasi wisata.
Sehingga nantinya dapat memberikan rasa aman dan nyaman kepada wisatawan yang akan berkunjung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diharapkan dapat membantu peningkatan pelaksanaan protokol kesehatan atau CHSE tadi.
Di destinasi sehingga tercipta rasa aman dan nyaman bagi wisatawan nantinya pada saat berkunjung.
Sekaligus membantu industri pariwisata agar dapat bertahan.
Pemerintah akan terus mengeluarkan berbagai macam kebijakan.
Untuk membantu sektor pariwisata maupun ekonomi kreatif agar dapat bangkit kembali.